Pesisir Karawang di Jawa Barat merupakan salah satu lokasi terdampak penurunan daratan di pantai utara Jawa.
Diperparah abrasi, penurunan daratan terjadi semakin cepat.
Rumah-rumah warga terus digempur ganasnya gelombang laut utara.
Sebagian besar tidak mampu bertahan.
Setiap malam, kalau malam jam 10 udah bencana ombak gede, kena sebelah tuh.
Besoknya lagi malam jam 10, ya, ombaknya gede lagi.
Jadi akhirnya kan rubuh semua. Jadi kanyut kena laut, kena empang.
Ya itu terjadi kan karena tsunami, tsunami ombak kecil tuh.
Tadinya mah kan masih jauh, masih ratusan meter.
Berhubung per hari diambil, itu asal setiap bulan 5, habisnya kan masih 5 meter.
Yang kerubu itu lagi anak.
Tsunami, tsunami kecil tuh.
Ya. Nah, ada 6 rumah. Cuman ini Karsi, Darkom, terus Ibu Isam, itu Pak Carsam, sama Pak Solihin, sama itu Pak Sijan.
Itu cuma 7 rumah.
Kemarin lagi ada ter.
Artinya total semua yang kena ini berapa?
Nah, totalnya ada 15.
15 rumah.
Itu bersamaan rubuh atau gantian? Ini.
Itu mah rubuh aja karena laut itu.
Nggak dirusakin, itu mah habis kena laut.
Enggak, pindahnya di sini aja.
Cuma ngeliwatan jalan kecil, habis nggak punya tempat lagi.
Ya kalau punya sih kepengen bikin rumah di kampung.
Ya berhubung ibu mah kepengennya ke kampung, tapi kitanya nggak malas.
Kepenginnya di sini ya.
Usahanya kecil-kecilan ke.
Ya, 1.000 2.000 masih dapat gitu.
Kalau di kampung mah kalau kita nggak bisa dagang, nggak bisa usaha.
Terus itu nimbangin ikan.
Ya per hari ya.
Cuman masih dapat ya 10-20 mah.
Cuman kuli mungkul itu pertimbangan itu cuma dikasih 500 perak.
Kalau seperti dapat 20 kilonya cuma dikasih 10.000.
Ya itu upahnya pakai udang.
Ya kalau diputar-putar kan, kalau udah nyampe ke tengah kan kembali lagi.
Kalau udah mentok kembali lagi.
Cuman harganya kan murah.
Paling maksimum harga cuma 15.000.
Ada yang 30.000 kalau dapat ikan kakap.
Kalau nggak dapat ikan kakap ya nggak laku sih itu mah.
Cuma saya bilang mah cuma lakunya cuma 25.
Penurunan daratan dan abrasi yang terjadi di pesisir Karawang dipicu hilangnya benteng alam berupa hutan bakau.
Tanggul alam itu telah berganti menjadi tambak udang dan ikan sejak akhir tahun 90-an.
Sejak itu tidak ada lagi penghalang antara laut dan kampung.
Perlahan, tanah di kampung pesisir Karawang amblas dan tenggelam.
Ya itu lagi kita masih kecil, itu ratusan meter.
Ya, dari darat sampai ke sana.
Ya itu habis-habis, barang itu kan tanah dibikin proyek.
Proyek itu tambak, tambak udang.
Itu jadi tanahnya dilemparin ke tengah.
Jadi itu ada air pasang gede.
Jadi akhirnya kan habis.
Jadi masuk ke empang.
Sangat sedikit permukiman yang tersisa.
Rumah Tarsam adalah yang terakhir bertahan di
Namun kini, rumah Tarsam pun telah menjadi puing.
Berarti dulu ada kampung di sini?
Ya ada kampung.
Bapak yang terakhir nih rumahnya.
Ya kepengen mah ya, kepengen mah pengen di kampung, kepengen nyaman.
Kalau kita di sini terus-terusan, ya buktinya kan gini terus.
Butuh tanggul nggak sih Pak atau gimana gitu?
Ya kepengennya mau butuh tanggul.
Kalau seperti ininya ditanggul, ya kita nggak bahan ke mana-mana.
Pasti kecil-kecilan kan pengennya mah bikin lagi di sini.
Untuk sementara Tarsam mendirikan rumah terpal dengan rangka kayu dan bambu seadanya.
Senar pancing, kail, dan patok kayu ini menjadi penopang hidup keluarganya.
Tarsan tidak tahu sampai kapan ia dan warga Kampung Pisangan akan bertahan di pesisir Karawang.
Karena daratan tempatnya berpijak belum berhenti tenggelam.

kaya setinggi ini dong

kisangan yang dipercaya oleh tarsam

tarsam juga dipercaya oleh warga kampung

tarsam juga dipercaya oleh warga kampung
Tiga kota di pantai utara Jawa yang mengalami penurunan daratan tercepat saat ini adalah Semarang.
Pekalongan, dan sang ibu kota Jakarta.
Di Muara Baru, Jakarta Utara, daratan sudah berada di bawah permukaan air laut.
Fakta yang sudah diketahui sejak lama oleh semua orang di sini.
Kalau dulu air laut sekitar tahun 80-an saya ada di Jakarta sini.
Karena kita masih ngontrak, merantau juga istilahnya.
Tanggul itu kita di atas atap, kita melihat air laut itu ada di bawah gitu.
Tanggul ini tadinya tinggi sekali.
Air laut itu paling bawah.
Gitu loh. Kayak seperti tanggul yang baru nih.
Tahun 80-an sampai menginjak tahun berapa, 2007 besaran air ini.
Kalau air bertahap.
Kalau nambah tinggi bertahap, mungkin permukaan daratan juga turun.
Jadi keimbangannya itu mungkin lebih tinggian laut kayaknya.
Cuman tanahnya aja lah.
Tetapi Jakarta masih beruntung.
Karena hampir di sepanjang pantai utaranya berdiri tanggul beton sebagai pelindung.
Tentu saja ini bersifat sementara.
Tanggul harus selalu diperbaiki dan ditinggikan karena penurunan daratan masih terus terjadi.
Kalau rembes tipis sih banyak.
Posisinya ini kita di depan, di belakang kita juga.
Di belakang kita ada rembes.
Di jembatan situ turunan di Rembes.
Cuman bisa ditanggulangi lah dengan penambalan.
Dengan adanya tanggul baru.
Kita tidak ada pengeroposan lagi yang di bawah tanggul itu.
Andai kata kita tidak ada tanggul yang baru.
Pengeroposan nambah-nambah karena air lautnya itu kenceng, tinggi.
Pengeroposan di bawah itu nanti bisa tanggul terjadi gempa lagi gitu loh Pak.
Rubuh lagi gitu.
Kalau setahu saya ini udah 3 kali.
Setahu saya ya.
Tahun 2000.
Tujuh itu ini yang bengkah, yang rubuh.
Jadi warga ini kebanjiran semua.
Dari ujung sana sampai ujung barat sini, ujung timur, ujung barat.
Itu kebanjiran air laut bah, masuk semua karena tanggulnya rubuh.
Bagi Nur Rohman dan warga Muara Baru,
Makna tanggul ini adalah obat penenang sementara.
Setidaknya untuk meredakan trauma banjir parah pada 2013 lalu.
Saat air laut nyaris merendam atap rumah warga.
Kalau kekhawatiran sih kayaknya semua pada rasa khawatir sih ada.
Cuman ketegaran warga saya itu di sini ada tanggul baru ini.
Iya, jadi kayaknya udah semangatnya hidup ada lagi gitu.
Jakarta Kota Tanggul. Julukan ini mungkin tepat karena sebagian besar pemukiman di pantai utara ibu kota dipagari beton. Warga Kampung Akuarium di Jakarta Utara kini juga hidup berdampingan dengan
Dasar dan bangunan rumah hingga 50 cm setiap 5 tahun sekali. Hampir dua kali tiga kali lah, hampir ketinggian di 2 meter. Udah 2 meter. Yang nyata sekarang Estagon museum bukan mereka udah tinggikan.
Masih di bawah kampung ini kan gitu.
Apalagi kalau masyarakat ini meninggikan, karena tahun 80 memang udah jadi rawa.
Namun bagi Teddy, tanggul bukanlah solusi terbaik untuk meredam turunnya daratan.
Menurutnya, tanggul justru membuatnya seperti di penjara.
Perlu, tapi tidak setinggi ini.
Perlu juga menolongi rob.
Tapi setinggi ini tidak menghalangi pandangan masyarakat.
Kita kan berhak melihat laut kan.
Lihat pantai kan gitu.
Maksudnya setinggi ini dong.
Seolah-olah bagi kami sekarang ini penjara.
Bagi kami masyarakat supaya tidak mengenal laut, tidak mengenal laut kan.
Si anak pantai tidak boleh melihat laut, gimana caranya kan?
Salah satu nelayan yang masih bertahan di pesisir Jakarta tanpa terlindung tanggul.
Rumah kayunya berhadapan langsung dengan laut.
Di antara kapal-kapal ikan besar dan bangunan semi permanen di Muara Angke.
Menurut Suhali, Jakarta sebenarnya pernah punya tanggul alami yang hebat dan bersahabat.
Namun tanggul tersebut berubah, hilang nyaris tak bersisa.
Dari 90 itu perubahannya yang tadinya masih hutan ada lengkap.
Notok ke sono no Muara Karang.
Sekarang Green Bay itu.
Udah mulai berubah nih di sini nih.
Dibikin perempangan, perempangan ikan.
Ikan masih dikuasain perikanan dulu mah.
Jadi perumahan yang rumah komplek bermis sedikit.
Terus jadi apa lagi sampai sekarang?
2 tahun kemudian, 3 tahunnya tuh berubah.
Jadi rumah susun, jalanan, patok-patok ada jalan mentang.
Hilangnya hutan bakau di pantai Jakarta tidak hanya mempercepat dampak penurunan daratan.
Dan banjir pasang laut, tapi juga memperburuk kehidupan Suhali.
Kalau hutan mah sebetulnya di sini mah bukan hutan lindung.
Utang bako layaknya.
Bukan bako sih, api-api.
Cuman ya udah termasuk wilayah perikanan kalau di sini mah.
Gede-gede HP-HP yang segini juga nih ada.
Jadi ya saya tuh kalau ngejaring tuh di sini juga lahannya bagus ini.
Pinggirannya tuh bersih aja udah.
Mula-mula habis total itu udah 9.
Masih presidennya ini nih, Pak SBY.
Udah habis nih total nih.
Nah, ada bako juga.
Itu bikinan itu mangrove tuh.
Kalau nggak ada bako, nggak enaknya tuh ya nggak ada belindungan.
Pentogan ikan-ikan yang dari larian dari tengah kan berlindung.
Ini mah boro-boro pelindung.
Mau datang aja airnya kayak gini kabur.
Kalau diem di sini mati ikan.
Cuman dulu juga waktu tahun itu mah udah apa komplek yang komplek kecil muda.
Kadang-kadang air pasang tenggelam.
Cuman nggak kayak sekarang, tenggelam juga.
Air penaikannya lebih-lebih daripada zaman dulu.
Kalau naik air, ini kalau dihitung yang dari sini bawah saya 4 meter lah.
itu tempat yang tak bisa dihitung
Kehidupan Suhali kini tidak lagi sama.
Ikan yang dulu dekat, besar dan sehat kini sulit didapat.
Sesekali jika cuaca bagus, Suhali melaut dan membawa pulang beberapa ekor ikan.
Sebagian tentu bukan untuk dijual, namun buah tangan untuk sang istri yang setia menemani di ujung dermaga.
Suhali memang hanya nelayan kecil.
Tetapi sebagai warga pesisir, Suhali sadar bahwa jika nanti Jakarta tenggelam, dialah yang pertama menghadapinya.
Kampung Sarakan terletak di pesisir utara Karawang, Jawa Barat.
Sekitar 90 keluarga masih bertahan, tidak jauh dari lokasi kampung lama mereka yang tenggelam 14 tahun lalu.
Warga pindah ke mana nih Pak semua?
Berapa jaraknya dari sini ke Kampung Baru?
Nah, ini waktu hilang, Kang, Akang semua warga.
Bisa diceritain nggak dulu tuh gimana apa suasananya ketika air masuk, terus akhirnya memutuskan untuk pergi itu gimana?
Jadi begini, awalnya emang dasar posisi air laut udah nggak bisa ditunggu ya, nggak bisa.
Ditunggu, nah, terus kita inisiatif naik ke darat.
Artinya dulu waktu warga sebelum pindah itu air pasang itu nggak turun-turun?
Seberapa? Terakhir air itu seberapa?
Udah berapa hari sedengkul terus itu air?
Itu hampir satu minggu.
Satu minggu sedengkul terus, akhirnya warga memutuskan untuk pergi.
Dan sekarang justru tenggelam ya.
Udah nggak ada desanya ya?
malah hilang lah
Inilah penanda lokasi Kampung Sarakan yang tersisa.
Sisa bangunan pabrik pengolahan udang yang diyakini warga tidak lama lagi juga akan tenggelam.
Puing-puing di sebelahnya ini adalah sisa bangunan masjid Kampung Sarakat.
Kalau misalnya nih, misalnya warga nggak pergi dan rumahnya masih berdiri, air laut itu tingginya seberapa sekarang?
Kalau masih.
Ya sekitar ratusan rumah lah.
Artinya kalau misalnya warga masih tinggal di sana, masih ada rumah di sana, ketinggian air itu setinggi apa rumah itu, Pak?
Bangsa selaput, selaput rumah.
Selaput itu apa ya? Atap. Ah iya, Saat.
Berapa warga, berapa rumah, berapa desa, berapa RT yang tenggelam di sini, Pak?
Di sini sekitar 90 KK, terus 3 RT yang tenggelam. 3 RT.
Satu RT 90 KK.
Total RT yang tenggelam.
Tiga. Pak. Dulu desanya yang ada kampungnya dari mana ke mana, Pak? Tunjukin, Pak.
Nah, dari arah timur.
Yang ada dua pohon itu.
Yang ada dua pohon sampai ke barat, Pak.
Sampai ke sana?
Jarak itu berapa ya? 2 kilo?
Lebbi.
Terendam air laut.
Kalau Akang.
Tinggal di mana dulu?
Sini, Pak.
Masih ada kampungnya?
Mas, ya nggak ada.
Nah, ini kalau kita bicara tenggelam nih kan, berarti kan desa itu udah tertutup air laut sekarang.
Masjid ini posisinya berapa jauh dari pantai dulu?
Sekitar 500 meter.
Meter dulu posisinya.
Nah, jarak antara permukaan laut sama masjid ini dulu berapa tingginya kira-kira masih jaraknya?
Sekitar 4 meter.
Sekarang air laut ada di samping Mas.
Dari samping kita. Iya.
Kampung Lama Sarakan kini telah memiliki lokasi baru.
Bangunan rumah warga juga tampak kokoh dan apik.
Namun bukan berarti ancaman penurunan daratan telah selesai.
Baru saja pemerintah daerah meninggikan jalan akses Kampung Sarakan.
Ini lantas diikuti sebagian warga yang meninggikan dasar rumahnya.
Sebuah indikasi banjir pasang kembali menghantui kampung yang pernah tenggelam ini.
Tenggelamnya Kampung Sarakan di Karawang tentu bukan yang pertama dan satu-satunya di pantai utara Jawa.
Lebih dekat ke ibu kota, Kampung Beting yang terletak di Desa Pantai Bahagia Muara Gembong, Kabupaten Bekasi ini juga mengalami nasib yang serupa.
Tasim masih ingat betul letak rumah tinggalnya yang sekarang sudah berada di dasar laut utara.
Dari atas perahu dia bahkan masih ingat posisi rumah keluarga dan rumah warga lain yang juga sudah tenggelam.
Tahun berapa, Pak, rumah Bapak di sini masih ada?
Saya tinggalnya mulai 2004 udah saya tinggal.
Bapak pergi dari rumah.
Alasannya udah nggak kena di tempat itu.
Terus 2006 itu baru saya pulang.
Posisi udah roboh. Udah roboh.
Berarti sekarang rumah Bapak tenggelam di bawah laut?
Apa aja yang Bapak bawa?
Semuanya sisanya ada dalam air ini, Pak ya?
Bapak di sini tinggal sendiri di rumahnya tuh masih banyak?
Masih banyak rumah saudara saya semua itu, adik saya, terus ipar saya.
Di sini sampai kalau nggak salah 8 keluarga.
Artinya ini di tempat atau di atas air ini dulu bawahnya adalah kampung.
Yang sudah tenggelam.
Itu ada ujung hutan.
Itu di sana laut atau gimana, Pak?
Ini.
Pemukiman semua sampai sana.
Sampai ujung sana.
Itu perumahan warga.
Aman semua warga itu.
Tasim juga belum lupa saat dulu kampungnya masih tinggi di atas laut.
Di sebuah lokasi, Tasim menunjukkan sisa daratan yang merupakan bagian dari kampung.
Di sini pernah berdiri musola.
Di sekitarnya dulu merupakan pemakaman umum.
Jika air pasang, tempat saya dan Tasim berdiri saat ini akan tenggelam.

Kalau kita dari posisi sekarang, dulu kalau mau ke laut harus jalan kaki berapa jauh, Pak?
Kalau ke laut itu ya sekitar 1 kilo.
Sekarang udah jadi air semua, Pak.
Jadi air semua.
Jadi semua pemukiman yang ada di utara Muara Gembong ini sudah ada di bawah air laut.
Berapa ketinggiannya Pak kalau pasang?
Kalau pasang sekitar.
kalau tidak pasang
sekitar satu lima meter
di bawah air
Itu masih tersangka.
Masih ada ciri.
Musola.
Itu rumah kakak saya yang ada bendera putih.
Itu rumah kakak saya, terus rumah mertua.
Itu di situ kalau nggak salah 7 rumah itu.
Peristiwa tenggelamnya sejumlah kampung di pantai utara Jawa merupakan bukti.
Sekaligus pendukung sahih atas setiap kajian.
Bahwa pantai utara Jawa belum selesai tenggelam.
Semoga setiap kesaksian dan hasil kajian ini tidak sia-sia dan cukup.
Untuk membuat negara hadir dan bertindak sebelum tenggelamnya pantai utara Jawa.
Menjadi bencana, bahkan meminta korban.
Total kira-kira yang udah tenggelam ini berapa rumah, Pak? Ada puluhan atau ratusan? Puluhan, Pak. Puluhan rumah ya?
Kira-kira tahun 2004 sampai 2006 itu tenggelam. Iya.